Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengonfirmasi adanya temuan kasus COVID varian Omikron di wilayah Jabar.
Tercatat satu keluarga di Kabupaten Bandung terpapar varian Omikron dan menjalani perawatan di RS Al-Ihsan.
Saat ini kondisi pasien terkonfirmasi Omikron dalam keadaan baik dan bergejala ringan.
Dengan adanya temuan kasus Omikron di Jawa Barat, Pemprov Jabar pun melakukan sejumlah antisipasi terutama dengan memperkuat testing dan tracing.
Dan selanjutnya kita akan mengupdate informasi terkait kondisi keluarga yang terpapar varian Omicron.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Nisa, di Bandung, Jawa Barat.
Laisa, selamat pagi.
Bagaimana kondisi pasien yang terkonfirmasi terkena atau terpapar varian Omikron saat ini?
Selamat pagi Roland, memang berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung,
Di RS Al Ihsan ini dikatakan memang sedang merawat satu keluarga yang terkonfirmasi positif COVID varian Omikron.
Namun memang dari satu keluarga ini terdiri dari 5 anggota keluarga.
Dari 5 tersebut memang belum semuanya yang dinyatakan terkonfirmasi varian Omikron.
Baru 4 di antaranya saja.
Yang sudah positif begitu terkonfirmasi bahwa mereka terpapar COVID varian Omikron sementara.
Untuk satu orang anggota keluarga lainnya ini kemarin hasil tesnya invalid.
Sehingga diperlukan tes ulang untuk memastikan apakah dia pun terkena varian Omikron atau tidak.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan juga dari Kadinkes Kabupaten Bandung,
Awalnya memang dari salah satu anggota keluarga ini bepergian begitu ke luar negeri.
Dan ketika kembali sebenarnya dia sempat dikarantina.
Dahulu selama 14 hari di Jakarta, namun tidak ditemukan adanya gejala apa pun.
Setelah itu dia kemudian kembali ke rumahnya di kawasan Kabupaten Bandung.
Namun pada saat kembali ini memang dia merasakan ada beberapa gejala-gejala yang mengarah kepada terpapar COVID.
Yaitu seperti demam dan juga anosmia.
Maka dari itu Satgas Kabupaten Bandung kemudian melakukan lagi, mengecek lagi tes PCR lagi kepada yang bersangkutan.
Dan memang setelah dites hasilnya dari Labkesda Provinsi Jawa Barat,
Dinyatakan memang yang bersangkutan ini terpapar COVID.
Setelah itu maka satu keluarga ini kemudian akhirnya dirujuk ke Rumah Sakit Umum Daerah Provinsi Al Ihsan di Kabupaten Bandung ini.
Untuk dilakukan perawatan.
Hingga nantinya mungkin bisa kembali negatif.
Dan untuk informasinya dari pihak rumah sakit sendiri.
Memang dari satu keluarga ini kondisinya saat ini terhitung cukup baik.
Itu sudah mulai membaik.
Karena memang sebenarnya mereka hanya bergejala ringan saja.
Begitu tidak ada gejala-gejala berat.
Namun memang pihak dari rumah sakit.
Ini juga masih terus melakukan observasi.
Kepada kelima orang keluarga ini.
Yang dirawat di ruang intensif.
Khusus perawatan zona infeksi di RSUD Al Ihsan ini.
Dan Roland, memang jika kita berbicara mengenai kasus Omikron di Jawa Barat,
Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat sendiri mengatakan.
Memang hingga saat ini tercatat ada 14 orang warga Jawa Barat.
Yang terpapar varian Omikron.
Empat di antaranya adalah mereka yang ada satu keluarga di sini.
sementara sepuluh orang lain
Orang lainnya adalah warga Jawa Barat.
Yang saat ini memang sedang dirawat di Wisma Atlet Jakarta.
Dan rata-rata memang warga-warga Jawa Barat yang terkena varian Omikron ini.
Adalah mereka yang sudah melakukan perjalanan dari luar negeri.
Dan terkait adanya temuan Omikron ini,
Di wilayah Jawa Barat memang Pemprov juga Satgas COVID-19 Jawa Barat ini.
Melakukan sejumlah antisipasi tentunya.
Di antaranya adalah dengan meningkatkan testing dan juga tracing.
Untuk testing sendiri saat ini untuk di wilayah Provinsi Jawa Barat.
Memang sudah dilakukan rata-rata setiap harinya.
Mencapai 30.000 tes.
Yang memang sebagian besar merupakan antigen.
Namun angka 30.000 ini dikatakan memang sudah memenuhi standar.
Begitu standar minimal dari pemerintah pusat.
Di mana testing seharusnya di salah satu provinsi itu.
Namun Provinsi Jawa Barat ini sudah mencapai 30 ribu testing setiap harinya.
Sementara itu untuk pelacakan juga saat ini.
Rata-rata dari satu orang kasus positif.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat melakukan pelacakan.
Atau tracing 8 hingga 11 kontak erat.
Dan ini tentunya nanti juga akan kembali ditingkatkan.
Hingga mencapai idealnya 15 orang dari satu kontak erat.
Dan meskipun sudah ada temuan Omikron ini,
Memang Pemprov Jabar juga mengatakan.
Masyarakat tidak perlu panik.
Namun tetap waspada dengan selalu patuh melaksanakan protokol kesehatan.
Dengan ditemukannya varian Omikron di Jawa Barat,
Dan bahkan beberapa di antaranya sudah terpapar begitu ya.
Adakah pengaruh terhadap aktivitas warga di sana saat ini?
Apakah aktivitasnya masih tinggi?
Dan bagaimana penerapan protokol kesehatan warga yang masih beraktivitas ini?
Kalau kami pantau memang aktivitas warga di Kabupaten Bandung.
Tempat saya berada saat ini masih beraktivitas normal.
Seperti biasa saat ini pun.
Kami pantau masih banyak orang yang berjalan-jalan.
Atau melakukan aktivitas.
Seperti di sekitar rumah sakit, di pasar.
Ataupun di tempat makan yang ada di sini.
Namun memang kalau kami perhatikan sebagian besar.
Tetap melaksanakan protokol kesehatan.
Setidaknya dengan menggunakan masker.
Dikala sedang beraktivitas.
Dan memang untuk di Jawa Barat sendiri.
Jika mengenai kasus sendiri.
Sebenarnya dalam beberapa hari terakhir.
3 hari terakhir ini.
Rata-rata penambahan kasus COVID pun.
Untuk di Provinsi Jawa Barat ini.
Berkisar di angka 20-an kasus saja.
Untuk saat ini sendiri.
Kasus aktifnya tercatat 510 kasus.
Di mana terjadi penambahan 27 kasus.
Jika dibandingkan dengan hari kemarin.
Dan dikatakan memang oleh Gubernur Jawa Barat.
Sebenarnya untuk kasus COVID-19 di Jawa Barat ini.
Masih terhitung terkendali.
Dan namun demikian.
Memang sejumlah upaya tetap dilakukan.
Terutama vaksinasi juga saat ini.
Untuk di Provinsi Jawa Barat sendiri.
Memang saat ini untuk vaksinasi.
Dari 37,9 juta sasaran.
Untuk dosis pertama ini.
Sudah mencapai 78,74%.
Atau sekitar 29,8 juta orang.
Sementara untuk dosis kedua
Angkanya sudah mencapai 54,59%.
Atau sekitar 20,6 juta warga.
Sasaran vaksin di Jawa Barat ini.
Sudah mendapatkan dosis kedua, Roland.
Terima kasih untuk informasinya.
Dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat kembali bertugas.